Kalau masuk mal sudah harus divaksin. Nah, untuk Anda yang sedang beraktivitas atau memang sehari-hari melakukan aktivitas di Jakarta dengan menggunakan bus Transjakarta.
Anda juga harus menunjukkan sertifikat sudah mendapat vaksin COVID-19.
Pastinya ya. Nah, lalu apakah kebijakan ini sudah diberlakukan?
Kita sudah terhubung dengan koresponden CNN Indonesia Indrayani Laksmi di halte Transjakarta, Tendean, Jakarta Selatan.
Halo, good morning Laksmi. Dari pengamatan Anda saat ini, apakah benar ini sudah penumpang Transjakarta itu sudah harus menunjukkan bukti vaksin COVID-19?
Iya, selamat pagi Mae dan juga Iqbal, good morning.
Bahwa betul sekali saat ini saya sedang berada di depan salah satu halte di koridor 13, tepatnya di halte Tendean di Jalan Tendean, Jakarta Selatan.
Dan kalau saya bisa menginfokan kepada Anda, saya hari ini tepat berada di depan.
Area Transjakarta karena memang sampai saat ini kami masih melakukan proses perizinan untuk bisa masuk ke dalam halte Transjakarta Tendean ini.
Dan terkait dengan kartu vaksinasi jadi syarat tambahan juga kami tadi juga mencoba mengkonfirmasi ke pihak Transjakarta secara resmi.
Namun belum mendapatkan konfirmasi seperti itu, Iqbal dan juga Mai.
Namun kami tadi saya sendiri khususnya memantau para penumpang yang masuk ke area Transjakarta ini untuk menaiki Transjakarta.
Kalau dari pantauan kami bahwa petugas yang melakukan pemeriksaan langsung ke dalam Transjakarta itu penumpang itu ada yang membawa sertifikat vaksin dalam berbagai bentuk.
Ada yang dengan bentuk kartu, atau juga ada yang lembaran surat, dan juga ada yang lewat handphone.
Namun tadi kami juga sempat bertanya kepada beberapa penumpang bahwa untuk penumpang yang tidak ataupun belum ataupun tidak membawa kartu vaksin itu masih diperbolehkan.
Kami tadi mendapatkan sekitar dua soundbite seperti itu atau dua jawaban seperti itu.
Penumpang. Namun tadi juga beberapa menit yang lalu kami juga sempat bertanya di penumpang yang melewat di belakang saya bahwa untuk petugas itu juga bertanya kepada para penumpang dan harus menunjukkan wajib vaksin seperti itu.
Jadi kami masih menunggu informasi ataupun konfirmasi dari pihak resmi Transjakarta terkait hal ini.
Namun kami tadi menemukan dari laman Twitter Transjakarta menyebut bahwa mobilitas Transjakarta itu untuk menggunakan Transjakarta.
Kategori pekerja sektor esensial dan juga kritikal itu wajib menggunakan STRP atau surat keterangan bekerja dan juga sertifikat vaksin.
Dan saat ini dari laman Twitter tersebut menyebut bahwa saat ini menunjukkan sertifikat vaksin masih dalam tahap sosialisasi seperti itu, Mai dan juga Iqbal.
Dan kami masih menunggu informasi dan juga konfirmasi langsung ataupun rilis resmi langsung dari pihak Transjakarta.
Namun kalau dari penggunaan kartu vaksin ini sebenarnya tujuannya adalah untuk mengatur mobilitas masyarakat.
Dan untuk mengatur agar tidak menjadi sumber penularan baru di masa pandemi COVID-19 ini.
Dan hal ini menyusul keputusan pemerintah yang melanjutkan kembali pemberlakuan pembatasan kegiatan masyarakat di kawasan Jawa dan Bali terhitung tanggal 10 dan juga tanggal 16 Agustus 2020.
Dan kalau dari informasi yang kami dapatkan bahwa di Jakarta sendiri sudah ada lebih sekitar
8,5 juta orang yang telah divaksin dan juga ada sekitar dosis kedua sekitar 3,5 juta orang yang telah divaksin.
Dan hal ini juga masyarakat untuk diimbau untuk ke depannya untuk bisa menaiki Transjakarta ini.
Karena ini memang kalau misalnya kami tadi lihat dari laman Twitternya masih sosialisasi.
Dan juga untuk ke depannya diharapkan masyarakat bisa membawa kartu ataupun layar download yang di handphone mereka untuk menunjukkan kartu vaksin.
Itu untuk jaga-jaga.
Juga Mai dan juga Iqbal.
Laksmi, kami penasaran dengan respon dari para penumpang.
Mungkin tadi banyak yang berlalu lalang di belakang Anda.
Ada penumpang, mungkin bisa sekalian Anda tanyakan terkait dengan bagaimana respon mereka dengan adanya aturan baru ini.
Apakah mereka ini keberatan atau justru sudah menjadi hal yang biasa dan juga memakluminya?
Saya coba bertanya dengan salah satu ibu yang ada di belakang saya.
Kebetulan ia baru keluar dari Transjakarta.
Selamat pagi, Ibu.
Ibu mau nanya.
Baik, terima kasih.
Sepertinya memang sangat sibuk, mereka terburu-buru karena memang hari ini masih jam 8 kurang dan waktunya mereka mulai beraktivitas.
Ya, selamat pagi, Mbak.
Mohon maaf mengganggu.
Mbak, boleh saya tanya sedikit, Mbak?
Mbak, terkait tadi Mbak masuk Transjakarta wajib menunjukkan apa aja?
Atau mungkin ditanya sama petugasnya apa aja?
tanggal enam belas nanti suruh bawa surat vaksin
Per tanggal?
Iya, surat.
Asin.
Masih pakai surat tugas. Surat tugas ya? Iya.
Tapi ditanya juga surat tugas, surat vaksinnya? Ditanya juga. Iya.
Mbak, sebenarnya dengan aturan kayak gini membuat Mbak bingung apa enggak sih, Pak?
Oh, enggak sih.
Saya udah telat banget.
Ya, Mbak.
Iqbal dan juga Maya.
Koresponden CNN Indonesia Indrayani Laksmi melaporkan dari Tendean, Jakarta Selatan.
Selamat bertugas kembali, Laksmi.